Ketika aku merasa bagai sehelai benang yang berjuang tanpa kawan.
Kalian hadir merajut kebersamaan yang menjadi sumber kekuatanku.
Hingga kusadari, aku tidak sendiri mengarungi tantangan ini.
Karena semangat kalian memberiku secercah harapan.